Tanpa peduli pada protokol kesehatan dan aturan jaga jarak,
Warga Kabupaten Mamasa, Sulawesi Barat memadati halaman salah satu bank Kamis siang.
Membludaknya jumlah pengantre sempat memicu keributan.
Mereka berdesakan untuk membuka rekening sebagai persyaratan mendapatkan bantuan dana subsidi pekerja dari pemerintah.
Subsidi gaji sebesar Rp600.000 per bulan selama 4 bulan ke depan diberikan kepada pekerja.
Yang memiliki penghasilan di bawah 5 juta rupiah per bulan.
Ngurus ini anu buku rekening.
Tapi baru dapat informasi memang.
Dapat informasi nih, Pak.
Jadi sementara ini kami mohon kepada pemerintah supaya bisa diperpanjang sedikit.
Supaya kami juga bisa mendapatkan ini bantuan, Pak.
Polisian yang melakukan pengamanan.
Kewalahan menertibkan warga.
Suasana berdesakan baru terurai setelah petugas meminta warga lain pulang dan kembali ke bank pada esok hari.
Kemarahan Kepala Desa Sokorejo, Tuban, Jawa Timur memuncak saat mendapat laporan bahwa warga menerima bantuan daging ayam yang tidak layak konsumsi.
Sambil marah-marah, dirinya membuang daging ayam yang tersimpan dalam box pendingin ke jalan raya.
Lauk pauk yang seharusnya ditujukan untuk peningkatan gizi warga miskin dari program bantuan langsung non-tunai BPNT ini diberikan dalam kondisi busuk dan berbau.
Ada ayam, daging ayam yang memang sudah busuk dan itu diberikan pada warga.
Sehingga ada salah satu warga yang mengalami sakit perut.
Sehingga saya langsung melakukan pengecekan di agen.
Dan ternyata betul, ayamnya memang sangat sangat sangat tidak layak konsumsi.
Sudah berjamur dan berbau.
Sehingga secara refleks saya buang.
Karena apa? Kalau tidak saya buang maka itu akan diputar.
Biasanya akan dikembalikan, kemudian dipindah ke agen yang lain, dipindah ke warga yang lain, justru akan malah merugikan banyak orang.
Menanggapi protes warga beserta Kepala Desa Sokorejo, agen daging BPNT Kecamatan Jenu berjanji akan mengganti daging yang rusak.
Tim Liputan CNN Indonesia.